Mendekati Lebaran, pelaku kejahatan dengan modus gendam.
Kian marak terjadi di wilayah Kabupaten Blitar.
Seorang pelaku gendam berhasil memperdayai empat pelayan toko dalam tempo kurang dari 1 jam.
Aksi pelaku di siang bolong ini sempat terekam kamera CCTV milik sebuah toko.
Inilah rekaman yang memperlihatkan aksi seorang pelaku gendam di sebuah toko di kawasan Bendosewu,
Kecamatan Talun, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Seorang pria dengan baju bermotif garis dan celana panjang.
Masuk toko dengan modus sebagai tukang pembuat etalase.
Dengan kelihaiannya, pelaku memperdayai penjaga toko untuk meminta sejumlah uang muka pembelian etalase.
Dengan berpura-pura menelpon pemilik toko yang tidak berada di tempat.
Sejumlah penjaga toko yang diperdaya pelaku tidak merasa curiga saat kejadian berlangsung.
Mereka pun langsung memberikan uang yang diminta oleh pelaku begitu saja.
Usai menerima uang, pelaku langsung kabur meninggalkan toko dan berpesan etalase akan dikirim usai tarawih.
Sesaat setelah pelaku meninggalkan tempatnya beraksi, barulah para penjaga toko ini tersadar.
Ya banyak pertamanya tuh percaya gitu. Terus setelah saya bilang bapaknya, apa katanya bapaknya nggak pesan etalase gitu.
Sampean yakin terus ngasih uang kenapa?
Ekspresinya saya kira kan udah bisnis ya udah tau lah. Aku kira gitu, ternyata enggak.
Aksi pelaku gendam ini berjalan mulus karena memanfaatkan kelengahan pemilik.
Toko, serta sepinya jalan raya saat jam istirahat siang.
Hasilnya, di sepanjang jalan sekitar 3 km, pelaku berhasil memperdayai 4 penjaga toko berbeda dengan modus yang sama.
Itu ada 4, Mas. Jadi baby shop yang ada di Braden ini adalah Rebel, juga punya saya.
Terus kemudian di sebelah barat ada di Jalan Semeru, itu juga pada jam yang sama, itu yang kelihatan. Jadi.
Pelaku gendam yang meresahkan warga ini diduga masih berkeliaran.
Di wilayah kabupaten dengan sasaran toko di pinggir jalan dan beraksi siang hari bolong.
Dengan kejadian ini, para korban berharap polisi segera membekuk pelaku yang ciri-cirinya diketahui dari rekaman kamera CCTV toko.